Di tengah imbauan untuk sebisa mungkin tidak keluar rumah akibat wabah virus corona,
Sebagian warga Jakarta dan sekitarnya tetap memilih berolahraga di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan.
Yang menjadi pertanyaan, amankah berolahraga di tempat umum seperti di kawasan GBK?
Di saat penyebaran virus corona yang semakin meluas.
Informasinya akan sekaligus menutup perjumpaan kita malam ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sport.
Saya Yudi Yudawan, pamit undur diri. Selamat beristirahat.
Jaga selalu kesehatan Anda dan salam sport.
Penyebaran virus corona ternyata tak mengurangi minat dari sebagian warga Jakarta.
Untuk tetap berolahraga di kawasan Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Kebetulan saya memang dari dulu senang olahraga di GBK, terkadang di Ragunan.
Tapi Ragunan kan ditutup. Di rumah saya juga berjemur.
Tapi lama-lama kok bosen juga. Jadi tetap saya.
Berusaha untuk di outdoor tapi tetap menjaga amannya.
Dan jangan sampai juga membahayakan orang lain, itu yang penting.
Jaraknya di sini cukup luas proximity-nya dari saya dengan orang lain.
Jadi saya ngerasa di sini safe secara jarak ya.
Saya rasa saya pribadi ngerasa aman gitu loh.
Justru kalau saya olahraganya di gym, saya malah ngerasanya kayak nggak safe gitu loh.
Berolahraga memang menjadi salah satu cara untuk mempertahankan.
Dan meningkatkan daya tahan tubuh di tengah wabah virus corona.
Meski sebaiknya memang mengurangi kegiatan di luar rumah, berolahraga di tempat umum seperti di kawasan GBK dianggap masih relatif aman.
Namun, memang ada beberapa hal yang harus diperhatikan.
Asal mereka, kalau menurut pendapat saya, asal mereka tidak, mereka saling berjauhan, mereka tidak saling sentuh.
Terus kemudian mereka juga tidak saling apa ya namanya menyentuh apa pun gitu.
Terus kemudian tetap mereka menjaga.
Aktivitasnya saya rasa tidak ada masalah.
Tapi memang yang perlu saya ingatkan lagi adalah boleh olahraga tapi jangan terjadi overtraining.
Karena ada G-shape curve ya, artinya kalau kita nggak olahraga, risiko infeksinya tuh cukup tinggi.
Tapi kalau kita olahraganya cukup, moderate intensity dan durasinya mungkin 30 menit sampai 1 jam aja, itu resiko infeksinya rendah.
Tapi ketika kita berolahraganya berlebihan itu terjadi risiko infeksi yang cukup lebih tinggi lagi gitu.
Jadi itu yang perlu diperhatikan.
Penyebaran virus corona ini juga sudah menjadi perhatian dari manajemen Pusat Pengelolaan Kompleks Gelora Bung Karno.
Sejak tanggal 15 hingga 22 Maret mendatang, penyemprotan disinfektan dilakukan di seluruh venue dan fasilitas yang ada di kawasan GBK.
Sejauh ini GBK belum melakukan penutupan dan saya juga melihat bahwa masyarakat masih ada yang ingin berolahraga kan ya Mas ya.
Sekarang kayaknya banyak masyarakat justru yang mencari matahari ya untuk ini.
Yang kita himbau adalah mereka nggak apa-apa tetap berolahraga di ring road asal tetap berhati-hati dan menjaga jarak yang social distancing itu.
Menghadapi penyebaran virus corona yang sudah menjadi pandemi, gaya hidup sehat dan selalu menjaga kebersihan tubuh dan lingkungan menjadi salah satu kunci.
Jangan panik dan tetap waspada.
Erlangga Wisnuaji, Riki Maulana, Jakarta.